Buat catering.
Nah, itu lu makan.
Ini tadi nyoba.
Kalau catering ini lancar.
Iya ya bang.
Kalau tabungannya udah banyak.
Kita bakal jadi beli rumah ya, Bang?
Kayaknya ada di dalam.
Tunggu sebentar ya, Bang.
Ada apa, Bang Ojak?
Maaf Bu Nur, ganggu.
Gini Bu Nur, kan si Tati dapat kerjaan masak.
Buat catering kampusnya Pak Sopian.
Nah, kalau Bu Nur nggak repot.
Mau gak ya bantuin Tati masak?
Kemarin saya minta mengerjakan catering itu.
Tapi Bapak menolak.
Sekarang Potati malahan minta bantuan saya.
Tapi ibu mau bantuin.
Saya mau deh bantu.
Biar Potati gak kerepotan.
Alhamdulillah, makasih ya, Bu.
Asal lu tahu aja.
Jumlah perempuan sekarang ini lebih banyak.
Daripada jumlah lelaki.
Maksud Pok Mumun apa?
Ya, kalau lu ditinggalin satu cewek.
Lu bisa nyari lagi cewek yang lain.
maksud pak mumun apa
Asal Pok Mumun tahu ya.
Saya ini tipe laki-laki yang gak mudah jatuh cinta.
Kalau udah satu cewek.
Ya udah, satu itu aja.
Saya ini setia, Pok.
Permisi, motor ini ojek ya?
Lagak lu, Pur, Pur.
Katanya kagak mudah jatuh cinta.
Baru ngeliat cewek cakep aja lu.
Udah lupa sama omongan.
Abang tadi udah ketemu Bu Nur.
Minta bantuan buat bantuin lo masak.
Terus Bu Nur mau?
Dia mau karena nggak tega lu masak sendirian.
Sekarang bikinin abang kopi dah.
Kamu tinggal di sini?
Enggak, aku habis main dari rumah teman tadi.
Beli.
Temennya cewek apa cowok?
temennya cewek apa cowok
Ya habis.
Siapa tahu gue kenal kalau temennya cowok.

Jangan ragu buat nelpon gue.
jangan ragu buat nelfon gue
Ke mana? Kan aku nggak tahu nomornya.
Kamu punya
kamu punya pulpen
Oh.
Pokoknya kamu bisa nelpon gue kapan aja.
gue siaga kok dua puluh empat jam buat kamu

Kamu dari mana?
Dari warung, Mas Pur.
Bapak, HP-nya bunyi.
Iya, jadinya gimana?
Ada apa, Pak?
Bapak harus ke rumah ojak, Bu.
Tapi bukan masalah kita.
Om berangkat ya.
Kamu kenapa, Pur?
Tadi gue ketemu cewek.
Kalau ketemu cewek cakep.
Kenapa kamu galau begitu?
gak ada apa
gak ada apa
gak ada apa
gak ada apa
gak ada apa
gak ada apa
gak ada apa
Gue ketemu Ani.
Kamu emang pantas galau, Pur.
Katanya kamu mau galau.
gak ada apa
Kok malah lihat HP saya?
Itu buat.
gak ada apa
Catering.
Itu lu.
Mah.
Bukan.
gak ada apa
Coba. Yang.
Kalau.
Iya ya bang, kalau tabungannya udah banyak.
Kita bakal jadi beli rumah ya, Bang?
Ada apaan ya?
Ini si Tati lagi bikin perkedel nih.
Begini, Bang Ojak.
Pok, catering yang biasa ngisi di kampus saya.
Nggak jadi naikin harga.
Jadinya mereka bakal tetap ngisi catering di kampus saya.
Tat. Itu ya.
Tanggung, udah keburu dibikin.
Tukang ojek.
Neng Rika. Neng.
Ya, dibilangin sampai mau ngeledek.
Orang gue cuma mau bilangin doang.
Soalnya kan kamu pasti bercanda.
Ya, gue gak mau bercanda.
Orang gue semua bohongin elu.
Lagian mau ngojeknya pakai dandan.
Diajak sarapan sama lo.
Mau? Nggak percaya gue.
Lo bilangin tuh sama bapak lo.
Gue percaya dan yakin.
Ibu heran sama bapak.
Bukannya minta uang DP kita.
Bapak malah terima masakannya Potati nih.
Bapak kasian, Bu.
Dia udah masak banyak-banyak.
Tapi nggak jadi dijual.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.